Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto membantah keberadaan tim yang dibentuk loyalis Puan Maharani.
Yakni Dewan Kolonel serta loyalis Ganjar Pranowo yakni Dewan Kopral.
Hasto menegaskan pembentukan Dewan Kolonel serta Dewan Kopral tidak diatur dalam ADART PDI Perjuangan.
Hasto menjelaskan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri tegas tak mengakui adanya tim yang dibentuk para loyalis.
Baik dari pihak Puan maupun Ganjar dengan sebutan Dewan Kolonel maupun Dewan Kopral.
Hasto mengatakan hal tersebut hanyalah guyon politik dan tak diatur dalam ADART partai.
Sebelumnya, loyalis Ganjar Pranowo yang tergabung dalam GP Mania mencetuskan tim bernama One Kopral.
Untuk melindungi Dewan Kolonel yang dibentuk oleh loyalis Puan Maharani.
Itu tidak diatur dalam AD ART partai.
Jadi arahan Ibu Ketua Umum juga sangat tegas.
Tadi juga diingatkan oleh Ibu Ketua Umum, yaitu.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta semua pihak menahan diri usai munculnya Dewan Kopral.
Yang dibentuk relawan Ganjar Pranowo Mania untuk menandingi Dewan Kolonel pendukung Puan Maharani.
Ganjar juga menyebut Dewan Kolonel dan Dewan Kopral hanya candaan.
Candaan-candaan, jadi publik tidak perlu merespon.
Soal copras-capres kan kalau PDI Perjuangan itu urusan ketua umum.